Tunggulah tongkat ini.
Dan jangan beranjak ke mana-mana pun.
Sampai aku kembali.
Baik, saya mengerti.
Dan yang benar.
Harus dilakukan dengan yang baik.
Aku bukan siapa-siapa.
Aku hanya pengembara.
Aku pamit dulu.
Ingin melanjutkan perjalanan.
Sekarang kamu akan melihat kejadian selanjutnya.
Lihatlah dengan mata batinmu.
Pejamkan kembali mata.
Kisanak mau menerima saya sebagai murid?

Anak muda ingin belajar apa?
Saja, asalkan.
Kisanak mau menerima saya.
Berat sekali, anak muda.
Kau menerima syaratnya.
Dan jangan beranjak ke mana-mana pun.
Sampai aku kembali.
Apa kamu tahu berapa lama aku menunggunya?
Sungguh lama sekali.
Sampai aku tidak bisa menghitung hari.

siapa saja yang eye findah
mereka bakal menyitir partia
you keep pura pura ke combat disaster empirik
kuatkan garis sang situruru
berarti aku enak
Muda.
Kisanak sudah kembali.
Aku adalah Sunan Bonang.
Kau tidak lagi dipanggil Raden Said.
Kau akan dikenal dengan nama.
Terima kasih, Kanjeng Sunan.
Apa sekarang kamu sudah mengerti?
Aku sungguh-sungguh menyesal.
Karena sudah berperang.
Buruk pada kamu.
Siapa kakek sebenarnya? Kenapa kakek membantuku?
Mau apa Sunan tua ini datang ke sini?
Aku datang untuk mencegah kehancuran yang akan kau lakukan.
Hah, berbahaya. Ini sangat berbahaya.
Kenapa menghentikanku, Guru?
Sunan Kalijaga.
Bangunlah, tidak pantas kamu melakukan ini padaku.
Aku hanya manusia biasa, bukan siapa-siapa.
Maafkan aku karena selama ini sudah berprasangka buruk padamu.
Tidak apa-apa, Penjalin.
Dari awal aku sudah memaafkan.
aku akan memaafkanmu
Sunan Kalijaga, aku akan mengikuti ajaran yang berpegang teguh pada Allah dan Nabi Muhammad.
Kalau kamu sudah yakin dengan pilihanmu, ikutilah perkataanku.
Anna Muhammad Rasulullah.
Asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu.
Anna Muhammadar Rasulullah.
Kakek tua itu sedang sibuk melawan penyihir jelek itu.
Hei, kura-kura jelek.
Kurang ajar kau.
Buktikan siapa yang lebih kuat.
Kau harus merasa terdesak dulu.
Seharusnya kamu tidak melakukan ini, Gentala.
Cepat atau lambat.
Ini semua akan terjadi, bukan?
Tapi ini tidak mungkin terjadi.
Kematian yang kamu lari daripadanya.
Maka sesungguhnya kematian itu akan menemui kamu.
Kamu akan kembalikan kepada Allah.